Ratusan penumpang kereta rel listrik Commuter Line dari stasiun Bogor, Depok,
Serta Cikarang dan Bekasi tujuan stasiun Jakarta Kota.
Turun di Stasiun Manggarai pada Kamis pagi.
Mulai 13 Februari sampai 23 Februari mendatang.
Dari 281 perjalanan kereta rel listrik komuter lain.
Dari stasiun Bogor, Depok, dan Cikarang.
Serta Bekasi, tujuan Jakarta Kota hanya sampai Stasiun Manggarai.
Hal ini merupakan dampak dari penggantian wesel di Stasiun Gambir dan Jakarta Kota.
Sejumlah penumpang sempat mengira seluruh perjalanan hanya sampai Manggarai.
Padahal masih ada KRL yang berjalan normal hingga ke stasiun Jakarta Kota dan sebaliknya.
Citayam mau ke Juanda. Oke, hari ini udah tahu bahwa ada perubahan cuma sampai Manggarai? Udah tahu. Nah, tanggapannya gimana, ini kan lumayan panjang sampai tanggal 23 nanti ya Mbak ya? Iya, tapi kalau misalnya untuk perbaikan transportasinya sih nggak apa-apa, nggak masalah ya.
Cuma ada informasi yang ada beberapa, ternyata masih ada beberapa kereta yang ke Jakarta Kota.
Itu belum terinformasikan gitu, hanya yang dibatalkan berangkat aja.
Tapi yang masih jalan tuh nggak tahu, ternyata masih ada juga.
Tadi saya ternyata naiknya itu tujuan Jakarta Kota.
Cuma di stasiun Depoknya diinformasiinnya cuma sampai Manggarai.
Jadi kayak informasinya tuh dari petugasnya juga kurang.
Informatif lah.
Untungnya ada jemputan sih dari kantor, ya lagi nunggu. Dan jalur 1 batas.
Pihak Stasiun Manggarai mengaku sudah menyiapkan sejumlah langkah antisipasi.
Terjadinya penumpukan penumpang akibat rekayasa perjalanan ini.
Untuk di Manggarai ini sendiri, dari 281, kita 45 yang.
Sebenarnya 45 itu seruan KA, jadi bolak-baliknya PP.
Jadi kalau rinciannya 11 KA dari Bogor dan 12 KA dari Bekasi.
Cikarang itu yang balik kanan lagi ke relasi tujuan masing-masing.
Antisipasi yang ada di sini kami sudah persiapkan.
Dari harian ya itu total passenger service untuk memberikan informasi kepada para penumpang.
Kita ada 5, tapi untuk terkait dengan rekayasa ini kita tambahi 8 personil per hari.
Terus untuk pengamanan kita biasa harian itu.

Kita tambahi 16 personil dalam satu hari, baik itu dari PAM internal maupun PAM BKO.
Terus nanti kita tempatnya juga di titik-titik yang strategis, yang sangat vital, mengarahkan.
Termasuk juga nanti kita persambungan bagi para penumpang yang menginginkan perjalanan lanjutan.
Dengan menggunakan moda transportasi yang lain seperti Transjakarta.
Di hall kita arahkan menuju ke pintu keluar selatan.
Penumpang yang terkena dampak rekayasa di Stasiun Manggarai.
Bisa melanjutkan perjalanan dengan menggunakan bus Transjakarta.
Yang armadanya sudah ditambah sebanyak 20 unit ke sejumlah rute.
Seperti tujuan Kuningan, Blok M, Duku Atas, hingga tujuan Universitas Indonesia.
Mahardika Utama, Arief Tidiawan, Jakarta.